Ketentuan pencairan dana jaminan hari tua dalam Permenaker nomor 2 tahun 2022 menuai kontroversi.
Aturan yang akan resmi berlaku pada Mei mendatang ini dianggap tidak pro terhadap buruh.
Dan kekhawatiran terkait pengelolaan dana JHT yang ditahan cukup lama ini pun menjadi salah satu perhatian masyarakat.
Lantas apakah ada jaminan dana JHT akan aman dengan aturan baru ini?
Kita akan mengulasnya lebih dalam dalam dialog hari ini bersama Aloysius Wiono, pengamat ketenagakerjaan Universitas Indonesia, dan juga Nining Elitos, Ketua Umum Serikat Buruh Kasbi melalui sambungan Zoom pada sore hari ini.
Selamat sore Bapak Ibu sekalian, saya akan ke Bu Nining terlebih dahulu.
Ibu, ketika aturan ini sudah keluar, disosialisasikan, bagaimana kemudian tanggapan dari Kasbi maupun rekan-rekan serikat buruh, Bu?
Apa poin yang memberatkan dalam permen kali ini?
Sore, memang sangat disayangkan gitu ya, di mana sering kali pemerintah mengeluarkan satu kebijakan tidak lagi melihat bagaimana kebutuhan sebenarnya menjadi kebutuhan real dari masyarakat.
Kita merasakan beberapa tahun terakhir cukup banyak gitu ya regulasi kebijakan yang dibuat memang tidak lagi berpihak kepada rakyat. Salah.
Salah satu contohnya misalkan.
Undang-Undang Cipta Kerja yang kemudian kemarin belum selesai kita berjuang, hari ini justru kemudian kita semakin memprihatinkan.
Di mana sebenarnya Permenaker nomor 5 tahun 2015 mengatur tegas tentang persoalan jaminan hari tua gitu ya.
Bagi para pekerja yang ter-PHK bisa mendapatkan uang tunai dan atau menunggu masa tunggu itu 1 bulan.
Nah, kemudian kita lihat di
Permenaker nomor 2 tahun 2022 gitu pasal 5 justru terjadi perubahan yang sangat signifikan.
Tentang jaminan hari tua menunggu usia 56 tahun dan kemudian bagi yang ter-PHK atau mengundurkan diri justru tidak lagi bisa untuk segera untuk mendapatkan halnya.
Sebenarnya sejak dari awal BPJS kita sudah.
Menyampaikan bukan lagi sebagai jaminan sosial, tapi adalah asuransi yang dibuatkan oleh pemerintah.
Dari program itu adalah berdasarkan cost sharing, artinya berdasarkan iuran, maka kaum buruh atau masyarakat bisa menerima manfaatnya.
Nah, lagi-lagi harapan kaum buruh di situasi yang kemudian regulasi undang-undang yang semakin membuat
Tentang fleksibilitas tenaga kerja, buruh yang mudah di PHK, buruh mudah dicari gitu ya, buruh dibayar murah.
Tapi harapan kaum buruh di mana di masa kerja mereka, uang kaum buruh dari upahnya dipotong untuk BPJS, program jaminan hari tua, justru mereka harus menanggung 56 tahun gitu.
Padahal kita tahu upah buruh di Indonesia adalah jauh sangat tidak memadai gitu ya.
Belum mencapai kebutuhan hidup yang layak.
Berbeda kalau di luar, di negara-negara yang maju.
Upah kaum buruhnya bisa untuk menabung, untuk masa depan, untuk masa pendidikan, memberikan pendidikan.
Tapi di Indonesia, upah kaum buruh selama ini kan diberikan hanya untuk bagaimana bisa bertahan hidup, bagaimana untuk memenuhi kebutuhan dasar.
Tapi realitanya dari upah buruh pun mereka harus berhutang setiap hari.
Nah, di sisi lain.
Ketika kaum buruh, misalkan buruh bekerja, ketika mereka kontrak atau alih daya harian yang 5 tahun mereka sudah bekerja.
Harapan mereka bagaimana uang yang mereka simpan gitu ya bisa dijadikan buat modal atau paling tidak mereka bisa gunakan untuk mereka bertahan hidup.
Lagi-lagi ini sebuah kebijakan gitu ya yang membuat semakin sulitnya kaum buruh gitu.
Ini yang kemudian kenapa kita mengkritik.
Kepada pemerintah gitu ya gitu untuk agar tidak membuat berbagai macam kebijakan itu semakin menyulitkan.
Itu kan uang buruh yang kemudian dipotong lewat perusahaan dikelola oleh BPJS.
Kemudian ketika kaum buruh menjadi korban PHK.
Kalau kemudian saya baru baca tadi Menteri Tenaga Kerja bilang bahwa itu untuk masa depan.
Hari ini kita boro-boro bicara untuk masa depan gitu ya.
Buruh yang ter-PHK, sebulan setelah di PHK, itu mereka harus mencari pekerjaan yang sulit.
Untuk berusaha juga tidak punya modal.
Mau tidak mau, uang tabungan yang mereka simpan di BPJS itu adalah sebagai modal dari kaum buruh itu.
Baik, ini poin poin menarik begitu ya ketika Anda tadi mengatakan memang upah hari ini ternyata memang tidak cukup untuk menabung.
Seperti halnya bagaimana upah buruh pada pekerja di luar negeri begitu.
Nah, saya ingin ke Prof. Ui.
Jika Anda lihat kondisi ini, sebenarnya apakah memang ini peraturan permen ini hanya merugikan atau Anda melihat ada sisi lain begitu, Prof?
Mengenai peraturan yang baru diterbitkan ini, tentunya kalau kita bandingkan dengan ketentuan sebelumnya, nomor 19 tahun 2015, itu jauh berbeda.
Menurut ketentuan yang baru ini.
Mereka yang terkena PHK, mereka yang mengundurkan diri, itu harus mengambil BHT pada usia 56 tahun.
Sebelum 56 tahun uang mereka ditahan.
Katakanlah mereka di PHK pada usia 30 tahun, berarti dia juga harus menunggu pada usia 56 tahun JHT-nya.
Nah, JHT ini kan sebetulnya merupakan tabungan.
Tabungan pekerja yang dikelola oleh BPJS.
Nah, tabungan pekerja ini tentunya harus diberikan kepada pekerja pada saat dia membutuhkan.
Pada saat dia membutuhkan, katakanlah dia di PHK.
Di PHK, artinya PHK itu akibat.
Dari kemauan pengusaha.
Bukan kemauan buruh.
Kalau kemauan buruh itu mengundurkan diri.
Nah, kalau mengundurkan diri saya kira tidak merugikan.
Karena mereka tahu mengundurkan diri akan mendapatkan pekerjaan baru.
Kemudian BPJS-nya dilanjutkan.
Itu yang mengundurkan diri.
Tetapi kalau di PHK berarti dia tidak mendapatkan.
Mendapatkan pesangon dia.
Dan kalau kita lihat pesangon yang diberikan pada pekerja.
Pada sekarang ini.
Tunduk pada Undang-Undang 11 tahun 2000.
Tentang Cipta Kerja.
Itu nilainya lebih rendah.
Oleh karena itu.
JHT yang diberikan kepada pekerja.
Itu sangat dibutuhkan untuk.
Menanggung beban pekerjaan dia.
Karena dia di PHK.
Saya kira demikian.
Prof, ini artinya.
Permenaker kali ini memang harus dikaji ulang.
Begitu ya Prof ya?
Apalagi untuk yang di PHK.
Kalau Anda katakan tadi ketika.
PHK itu kan bukan kemauan dari pekerja.
Bukan kemauan dari buruhnya, Prof.
Harus dikaji ulang.
Untuk pekerja yang di PHK.
Itu harus diberikan.
Sehingga pada saat dia di PHK dia mendapatkan uang.
Tapi kalau dia tidak di PHK berarti ya.
Usia pensiun 56 tahun itu.
Saya kira demikian.
Prof, ini kemudian publik menganggap seakan-akan.
Kementerian Tenaga Kerja menyamaratakan begitu, Prof.
Antara mereka yang di PHK.
Atau mereka yang kemudian.
Mengundurkan diri atau resign begitu.
Anda melihat apakah memang demikian?
Atau seharusnya memang ada aturan turunannya begitu, Prof?
Untuk kemudian lebih detail.
Mengatur bagaimana yang di PHK.
Dan bagaimana yang juga mengundurkan diri?
Ya, itu harus dibedakan itu.
Siap mengundurkan diri.
Ya, itu tetap diatur dalam.
Per 2 tahun 2022 itu.
Itu sudah betul itu.
Tetapi yang harus dirubah adalah.
Pekerja yang di PHK.
Kerja yang di PHK itu harus mendapatkan.
Uang jaminan hari tuanya.
Saya kira demikian.
Prof, kalau kita lihat.
Potensi penyimpangan begitu.
Nanti akan diberlakukan pada Mei mendatang.
Pemerintah akan punya waktu yang lebih panjang.
Begitu untuk menyimpan, mengelola.
Uang dari masyarakat atau buruh begitu.
Nah, bagaimana kemudian untuk
Bisa mengontrol dan juga kita sebagai masyarakat.
Bisa memantau, Prof.
Agar tidak ada penyelewengan.
Sehingga nanti kemudian ketika.
Buruh sudah menunggu waktu yang lama.
Ternyata uangnya hilang begitu.
Misalkan karena korupsi atau penyelewangan lainnya.
Seperti apa, Prof?
Itu memang kemungkinan bisa terjadi.
Ada salah satu komisarisnya adalah dari pekerja.
Dari serikat buruh.
Nah, komisaris ini akan mengawasi.
Pelaksanaan pembayaran dan penerimaan uang BPJS.
Apakah itu untuk
Jaminan sosial untuk pekerjanya.
Apakah itu untuk
Pensiun, untuk lain sebagainya itu.
Nah, itu harus kan sudah mendapatkan.
Pengawasan dari salah satu.
Dia di dalam BPJS.
Saya minta tanggapan dari Bu Nining.
Bu Nining, seperti apa menurut Anda?
Ini harus dilihat secara keseluruhan.
Atau kemudian bisa dibagi dua?
Bagaimana kemudian mereka yang di PHK.
Bagaimana kemudian aturan.
Untuk mereka yang mengundurkan diri.
Sebenarnya kalau kita lihat gitu ya.
Cukup tegas mengatur tentang
Jaminan hari tua gitu ya.
Di pasal 4 itu.
Para pekerja yang ter-PHK.
Itu dibayar tunai.
Atau menunggu masa.
Tunggu itu satu bulan.
Justru mengatur tentang persoalan.
Atau meninggalkan Indonesia.
Yang menjadi persoalan bagi kita.
Dari kaum buruh itu.
Ada BPJS itu.
Bagaimana memberikan manfaat.
Dan kemudahan bagi.
Kaum buruh atau yang
Yang iuran selama ini.
Problem selama ini kan.
Sebenarnya kalau kita ingat.
Tahun kemarin begitu.
Mencuatnya kasus persoalan korupsi.
Hak-haknya tidak diberikan.
Nah, ketika buruh.
Tidak mungkin lagi bertahan.
Bekerja di sana.
Harus mengundurkan diri.
Dia harus menunggu 56 tahun.
Sedangkan kesejahteraannya masih minim.
Apalagi dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Pemberian pesangon yang semakin.
Itu akan membuat.
Satu persoalan yang baru.
Membuat orang-orang yang kemudian.
Sampaikan tentang buruh.
Bekerja 2 tahun.
Satu tahun.
Mencapai 56 tahun.
PHK-nya semena-mena.
Dalam proses hukum.
Untuk paling tidak adalah.
Untuk menambah amunisi.
Mereka bisa bertahan hidup.
Itu gitu ya gitu.
Sebenarnya kalau pemerintah membuat
Seharusnya ada kemudahan.
Bagi kaum buruh.
Kita justru melihatnya.
Keadaan kaum buruh.
Di mana selama ini.
Bagaimana bisa untuk.
Mencukupi kebutuhan hidup.
Harus biaya pendidikan.
Yang juga semakin tinggi.
Itu akan menjadi.
Menjadi korban PHK.
Ataupun mengundurkan diri.
Wilayah Mandailing.
Natal. Saya bertemu dengan
Dengan kawan-kawan pekerja.
Pekerja perkebunan.
Ya, mereka bercerita bagaimana.
Mana.
Begitu sulitnya mereka bisa.
Mengakses untuk.
Pengobatan.
Gitu ya. Terus kemudian.
Lagi pelayanan.
Ketika.
lima puluh enam tahun bayangkan kalau mereka
Tidak punya pekerjaan, mereka.
Tidak bisa mencukupi kebutuhan hidupnya.
Dan kemudian harus.
Di luar batas hukum.
Itu kan sebenarnya kita tidak kehendaki.
Justru akan mendorong.
Orang tidak ada jalan.
Lain untuk cari.
Jalannya kemudian dengan cara-cara.
Yang kemudian akhirnya mencari jalan.
Yang pendek. Seharusnya itu.
Yang dilihat oleh pemerintah.
Membuat satu kebijakan.
Itu yang akhirnya.
Membuat orang semakin.
Apatis gitu ya, semakin tidak.
Setiap tahun uang.
Kaum buruh dipotong.
Disetorkan perusahaan ke BPJS.
Dan ketika mereka ingin
Ada satu kebutuhan yang
Kemudian mau tidak mau harus mereka.
Gunakan itu akhirnya.
Juga harus menunggu.
Waktu yang cukup panjang.
Sangat disayangkan. Makanya harus
Ditinjau kembali tentang
Memang tidak lagi memberikan.
Kemudahan bagi masyarakat atau kaum buruh.
Baik, Bu Nining, artinya.
Memang harus ditinjau kembali begitu ya.
Tidak peduli apakah memang di PHK atau.
Mengundurkan diri. Nah, saya ingin minta komentar Prof.
Beberapa waktu yang lalu kemudian.
Kemenaker mengatakan akan mengeluarkan.
Program jaminan kehilangan pekerjaan.
Ini, Prof. Apakah ini kemudian bisa
Menjadi celah begitu, Prof, untuk.
Kebutuhan dari aturan itu tadi.
Ataukah kemudian memang kita harus melihat
Harus kemudian merevisi secara total.
Permen kali ini, Prof?
Mengenai program jaminan kehilangan.
Pekerjaan itu memang.
Permenaker ini dikeluarkan.
Karena itu memang.
Sudah program pemerintah.
Mereka yang terkena PHK.
Ini apa istilahnya?
Tidak bisa dikaitkan.
Karena jaminan hari tua.
Adalah tabungan dari pekerja.
Mempunyai hak untuk mendapatkannya.
Tidak bisa ditahan-tahan.
Kalau dia di PHK.
Berarti dia membutuhkan uang.
Tidak harus menunggu.
Sampai beberapa tahun.
Baru mendapatkan uang.
Apa itu uangnya dia.
dengan demikian menurut saya
Menurut saya.
Jaminan hari tua ini harus dirubah.
Merubah sesuai dengan.
Permenaker nomor 19 tahun 2015.
Khusus mengenai PHK.
Artinya memang kita memang harus mengkaji ulang.
Begitu ya, apakah ini tepat?
Dan kita tunggu bagaimana respon dari Kementerian Tenaga Kerja.
Atas respon dari publik terkait dengan Permenaker kali ini.
Terima kasih telah bergabung bersama kami, pengamat ketenagakerjaan Universitas Indonesia.
Aloysius Wiono, dan sebelumnya juga ada Ketua Umum Serikat Buruh Kasbi Nining Elitos.
Terima kasih Bapak dan Ibu sekalian telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Baik, terima kasih.